Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan berdialog dengan petani sawit.
Guna mencari jalan tengah program pemerintah.
Untuk menstabilkan harga minyak goreng di pasaran.
Kepada petani sawit, Mendag menegaskan jika pemerintah telah meminta pelaku usaha.
Untuk membeli tandan buah segar paling sedikit seharga Rp1.600 per kilogram.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menegaskan.
Program pemerintah untuk menstabilkan harga minyak goreng juga harus bermanfaat bagi petani sawit.
Hal itu disampaikan Mendag saat berdialog dengan petani sawit.
Yang tergabung dalam Asosiasi Petani Kelapa Sawit Indonesia, Apkasindo,
Provinsi Lampung di Desa Merak Batin, Kecamatan Natar, Kabupaten Lampung Selatan, Sabtu 9 Juli.
Dalam sesi dialog, para petani sawit mengutarakan rendahnya harga tandan buah segar.
Sawit di tingkat petani.
Mendag Zulhas menegaskan bahwa pemerintah meminta pelaku usaha.
Membeli tandan buah segar paling sedikit seharga Rp1.600 per kilogram.
Ini 1.300 di pabrik beli, bayar di sini.
Nah, di petani kan nggak bawa ke sini.
Jadi ada lagi perantara.
Perantara belinya 800.
800 sewa truk, tambah lagi macam-macam sampai sini 1000.
Nah, harusnya di petani itu 1.600, ini bisa beli 2.000 kan?
Ya betul, saya bilang Itu.
Baru layak sedang gitu.
Mendak Zulhas juga mengatakan pemerintah terus berupaya mendorong percepatan ekspor CPO.
Harapannya, tangki CPO segera kosong dan tandan buah segar sawit petani kembali diserap.
Saya dari Kemendag akan mempercepat, bukan akan, mempercepat, kami sudah memutuskan agar ekspor CPO itu cepat.
Ada lahir peraturan Menteri Perdagangan, nomornya saya lupa, tapi sudah saya teken, agar ekspor lancar.
Jadi sekarang tidak ada halangan apa pun, tidak ada kendala apa pun untuk ekspor CPO.
Nah, kita harapkan aja kalau ekspor CPO-nya sudah cepat, ya, pabrik-pabrik kelapa sawit itu kan tangkinya kosong.
Nah, kalau tangkinya kosong, dia beli lagi tandan buah segar untuk digiling sehingga jadi minyak lagi, bisa diekspor lagi.
Jadi normal lagi gitu.
Dalam kunjungannya kali ini, Mendak Zulhas juga meninjau pabrik kelapa sawit Bakery milik PT Perkebunan Nusantara 7.
Mendak Zulhas memastikan akan terus mensosialisasikan kepada para pengusaha untuk membeli buah segar sawit di harga Rp1.600 per kilogram atau lebih.
Oh, jadi ini libur, ini 3 hari lagi.